Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melakukan uji coba rute bus Transjakarta dan PPD lintas daerah.
Perpanjangan rute ini dilakukan untuk mengakomodasi tingginya mobilitas penumpang dari dan menuju Jakarta.
Namun fasilitas serta sarana yang minim membuat moda transportasi alternatif ini belum diminati.
Untuk wilayah Depok, rute bus akan dimulai dari halte Universitas Indonesia hingga halte Manggarai.
Namun dalam masa uji coba ini, bus masih sepi peminat.
Beberapa fasilitas pendukung seperti loket pembayaran dan mesin tapping belum tersedia.
Anda bisa lihat sendiri juga bagaimana minat dari warga khususnya di kawasan Depok ini.
Sudah hampir setengah jam kondisi bus ini masih kosong.
Setiap halte di jalur perjalanan dijadikan tempat persinggahan.
Walhasil kemacetan pun tak terhindarkan.
Pembayaran dilakukan secara manual.
Petugas datang menghampiri setiap penumpang.
Untuk melakukan transaksi.
Bantu sih sedikit terbantu mas, soalnya banyak alternatif transportasi lain ya selain kereta gitu.
Cuma ya kalau bisa trayek itu agak diperpanjang sih.
Operasional bus mulai pada pukul 5 hingga 9 pagi.
Serta pukul 17 hingga 22 malam dengan tarif sebesar Rp3.500 untuk sekali jalan. Kalau enggak, ngikutin dong. Ngikutin.
Banyak hal yang masih menjadi catatan dalam uji coba Trans Jabodetabek hari ini.
Selain minimnya sarana serta fasilitas pendukung.
Keberadaan bus yang berukuran besar seperti ini justru mempersempit laju ataupun juga ruang gerak kendaraan lain di jalan raya.
Namun kita akan tunggu hingga 2 minggu ke depan seperti apa evaluasi dari kebijakan yang dianggap masyarakat tidak populer ini.
Agar lebih efektif dan efisien untuk mengurai kemacetan di Jakarta.